Apa-apa, yang penting lo belajar yang rajin, oke? Gue selalu dukung lo kok, oke? Thanks, bro. Bapak sedang mencari murid yang bernama Rama Mahadipta.
Kebetulan dia ada, Pak.
Rama Mahadipta, dia pernah sekolah di sini.
Tapi dia sudah mengundurkan diri pada tahun
Tapi Rama itu murid yang pintar di sekolahnya kan, Pak?
Wah, kalau masalah itu saya nggak tahu, Pak.
Lantas sekarang bagaimana caranya saya bisa ketemu dengan dia, Pak?
Ada peraturan di sekolah ini yang tidak boleh memberi data siswa kepada orang lain.
Apalagi kepada orang asing.
Memangnya kenapa, Pak?
Makasih ya, Pak.
Kenapa dia mengundurkan diri?
Kok Rosa nggak pernah cerita?
Oh iya, Rosa itu tadi minta izin sebentar.
Dia mau nemuin temennya yang baru datang dari London.
Temannya dari London.
Ya, Rosa itu kan dulu tinggal di London.
Nah, SMP baru dia pindah ke sini.
Rosa tinggal di London sampai SMP.
Masa lo nggak tahu gitu aja?
Loh, rupanya kalian udah saling kenal ya?
Iya, kita teman SMA.
Lo temen SMA-nya Rosa.
Tapi gue nggak pernah lihat lo ya.
Padahal kan kita satu sekolah.
Ya emang sih.
Gue tuh lebih senior dibandingin lo.
Kita teman SD, bukan teman SMA.
Kalau pemikiran gue nggak salah.
Rama itu baja.
Gue di kamar.
Gue dalam perjalanan ke rumah lo nih.
Lo tunggu gue di luar ya.
Oke.

riwayat harus melihat dulu namanya

Dia?
macam mana di si
bangat sudah cukup
beliefs tbt itu ya
udah ngibanguk sekarang
Kamu Rama, bukan Baja.
Ratu pernah bilang,
Kalau orang yang menyebabkan kakaknya meninggal itu.
Rama itu lo kan?
Ini buku diary-nya Kak Dika.
Aku masih simpen.
Papa mau baca?
Dasar.
Tolol.
Buat apa lagi kamu buka-buka barangnya Dika?
Gak ada gunanya.
Apa hal yang paling Ratu inginkan dalam hidup ini?
Ratu pengen ketemu sama yang namanya Rama.
Ratu pengen ketemu sama orang yang udah menyebabkan Kak Dika pergi dari tengah-tengah kita.
Aku akan cari dia sampai kapan pun.
Buat apa lagi kamu cari dia?
Apa masih ada gunanya kamu cari dia?
Kamu pikir dengan ketemunya dia,
Kemudian Dika akan kembali ke tengah-tengah kita.
Dika pergi gara-gara dia.
Bilang cukup ya cukup.
aku gak mau lagi
aku gak mau lagi
aku gak mau lagi
Istirahat.
aku gak mau lagi
aku gak mau lagi denger itu ratu
Sebagai juara pertama kompetisi matematika se-Indonesia yang ke-9.
Adalah Saudara Rama dari DKI Jakarta.
Dik, lu mau ngapain, Dik?
Jangan nekat.
Gue bukan nomor satu lagi, Ram.
Gue bener-bener gak nyangka.
Kalau kejadian itu.
Akhirnya bakal mendorong Dika untuk bunuh diri.
Dan kejadiannya itu cepet banget.
Jadi gara-gara itu.
Lo ninggalin sekolah.
Dan semua kehidupan lo.
Termasuk nyokap lo sendiri.
Menghindari Ratu terus.
Meskipun lo tahu dia mencintai lo banget.
Lo juga mencintai Ratu, kan?
Gue cuman gak mau Ratu tahu kalau gue ini ramah.
Tapi dia pengen banget ketemu sama lo.
Gue mohon jangan kasih tahu Ratu mengenai hal ini ya.
Kenapa gue harus bantuin lo?
Lu cinta Ratu kan?
Lu nggak mau dia terluka, kan?
Jadi udah biar kayak gini aja.
Biar Ratu nggak tahu siapa gue sebenarnya.
Dan gue akan menghindar dari Ratu selamanya.
Maafin Ratu, Pa.
Ratu memutuskan untuk tetap mencari Rama.
Orang yang udah menyebabkan Kak Dika pergi.
Aku di depan rumah kamu sekarang nih.
Tolong keluar sebentar ya, Ra.
Aku mau ngomongin sesuatu.
Ada apa lagi sih, Edgar?
Aku udah bilang sama kamu.
Jangan temuin aku lagi.
Kamu lepasin, kamu tuh kenapa sih?
Ra, aku mohon, Ra.
Tolong kamu jangan suka sama Baja ya.
Kamu apa-apaan sih?
Ratu, kamu boleh nggak suka sama aku?
Kamu boleh nggak cinta sama aku, Ra?
Tolong kamu jangan cinta Baja.
Aku bingung deh sama kamu.
Hari ini kamu tuh aneh, tau nggak?
Aku cuma gak mau kamu terluka.
Jadi aku mohon sama kamu.
Kamu boleh mencintai siapa pun kok.
Asal jangan dia.
Sorry ya, aku baru telepon kamu sekarang.
Harusnya aku telepon kamu dari tadi pagi.
Gini loh, Ram.
Ada masalah serius.
Edgar udah mulai nanya-nanya kamu terus.
Dan dia bilang kalau Ratu mau cari orang yang namanya Rama.
Dan kayaknya Edgar udah curiga kalau Rama itu kamu.
Gue tadi udah ketemu dia kok.
Dan ya, dia juga udah tahu kalau gue adalah Rama.
Dia udah janji dia nggak bakal bilang ke Ratu.
Soalnya dia juga nggak mau Ratu sakit hati.
Gara-gara ingat kematiannya Dika.
Kalau gitu besok kita ketemu ya.
Kamu ke rumah sakit, terus kamu tanya aja reception di mana ruangan aku.
Ntar kita makan siang di sana, ya.
Aku tunggu ya, Ram.
Sus, maaf, ruangannya Dokter Rosa di mana ya?
Oh, di sana, Mas.
Kamu udah datang, Ram?
Kamu lagi nunggu seseorang?
Oh, enggak kok.
Kamu mau ketemu Edgar ya?
Bukan. Aku ke sini karena aku mau bicara sama kamu.
Yaudah kalau gitu.
Ayo silakan duduk.
Tapi aku beresin kerjaan aku dulu ya.
mau makan apa